Barusan Kang Mus curhat soal perasaannya ke Serena.
Nggak tahu beneran curhat atau nyindir saya.
Kalau saya perhatiin.
Makin lama Serena itu makin cantik.
Ajun nggak ada.
Yang narik iuran siapa ya?
Saya kemarin udah dua kali nanya.
Belum kamu jawab.
Pertanyaan yang mana?
Gimana perasaan kamu sama Serena?
Kang Mus.
sampai jumpa lagi
Makin lama dia itu makin cantik.
Sebagai lelaki normal, saya suka sama dia.
Akang suka sama Serena.
Tapi saya sudah punya istri dan punya anak dari istri saya.
Selain itu juga saya sudah tua dan jelek.
Biar sudah punya istri sama anak.
Dan ya lumayan ganteng lah.
Kalau saya, andai kata saya masih muda dan lumayan ganteng.
Tapi kalau sudah ada istri di samping saya dan ada anak di belakang saya.
Ada yang harus dijaga.
Perasaan dan kepercayaan istri saya.
dan rasa kebenaran
dan rasa kebenaran
dan rasa kebenaran
Curhat.
Nasihat saya tentang Serena.
Kamu boleh kembali ngurus kerjaan.
Saya sudah plong.
Apa yang selama ini jadi beban perasaan saya.
Barusan Kang Mus curhat soal perasaannya ke Serena.
Nggak tahu beneran curhat.
Nyindir saya.
Kata Kang Mus.
Kalau saya perhatiin.
Makin lama Serena itu makin cantik.
Sebagai lelaki normal.
Kang Mus suka sama Serena.
Tapi masalahnya Kang Mus sudah punya istri sama anak.
Terus Kang Mus merasa sudah tua dan jelek.
Biar sudah punya istri sama anak.
Tapi saya masih muda dan lumayan ganteng.
Kata Kang Mus.
Andai kata masih muda dan lumayan ganteng.
Tapi kalau sudah ada istri dan ada anak.
Dia langsung nginjek rem.
Biar perasaannya nggak bablas.
Ada yang harus dijaga.
Perasaan sama kepercayaan istrinya.
Juga rasa hormat anaknya.
Itu Kang Mus beneran curhat atau nyindir kamu?
Kan itu yang tadi saya tanya ke kamu.
Kang Mus beneran curhat atau nyindir saya?
Kata Bang Edi.
Karena kita sudah terlanjur bikin masalah.
Pasar sekalian aja kita kuasai.
Si tukang parkir itu kita bikin jadi pengangguran aja sekalian.
Saya sih gimana perintah aja.
Gimana kabar Ajun?
Masih di rumah sakit.
Mereka tadinya bertiga.
Sudah kita sikat satu.
Tinggal kita sikat dua lagi.
Ya berani atuh.
Kita kan berenam.
Kalau Kang Reno ada waktu, kita bertujuh.
Kapan kita mulai bergerak?
Di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan. Semoga.
kita akan berjalan ke tempat yang lebih baik
Aku
ya siapa itu